Saya masih cenderung lebih suka belanja online ya. Kenapa? Karena bisa hemat waktu, hemat tenaga, hemat transport.
Sejauh ini lebih murah online.
Lebih senang belanja online karena murah?
Lebih senang belanja online karena lebih murahnya itu sih.
Harga yang murah menjadi alasan masyarakat beralih ke e-commerce atau yang lebih dikenal dengan nama online shop.
Sebenarnya semurah apa sih? Ayo kita cek.
Wah, setelah saya buka kolom flash sale-nya, saya menemukan banyak barang yang murah.
Bahkan ada baju yang harganya Rp5.000.
Ketika saya klik baju seharga Rp5.000 itu, ternyata harganya berubah begitu saja menjadi Rp75.000.
Mungkin harga Rp5.000 tersebut hanyalah trik pemasaran.
Meski begitu, harga 75.000 untuk sebuah
Terbilang cukup murah.
Lantas, apa yang menyebabkan toko online lebih murah dibandingkan toko offline?
Karena online ini tidak butuh tempat yang representatif kayak gitu.
Karena tempat representatif seperti contoh apa di tepi jalan raya misalkan, itu kan mahal sewanya.
Selain tidak perlu mengeluarkan modal yang besar, adanya subsidi dari platform atau marketplace.
Memberikan keuntungan lebih bagi para pedagang.

Contoh misalkan yang saat ini sekarang fenomenanya, saat kita live streaming itu kita bisa memberikan voucher.
Khusus untuk customer yang memang dia itu nonton live dan check out pada saat live, maka dia ada benefit voucher.
Jadi emang itu ada subsidi dari platform juga. Kedua.
Indonesian E-Commerce Association atau IDEA membenarkan adanya subsidi dari marketplace kepada penjual.
Di program-program tersebut mereka juga memberi insentif atau subsidi untuk diskon-diskon ya Mbak.
Tapi memang tidak masif, maksudnya tidak semua yang buka toko di platform tersebut akhirnya mendapat subsidi itu.
Jadi dari situ juga platform memilih.
Nah, mereka nanti bernegosiasi, platform bilang untuk periode ini kita ada event ini.
Periode tertentu ini ya, kita punya event ini.
Jadi apa yang bisa diberikan dari seller, mereka mau beri diskon seberapa, nanti dikomunikasikan lagi.
Platform bisa subsidi.
Meski mendapatkan keuntungan lebih di toko online dibandingkan toko offline, bukan berarti pedagang toko online tak memiliki tantangan.
Salah satunya adalah persaingan harga antar toko yang langsung dapat dibandingkan para konsumen.
Barang impor yang harganya jauh lebih murah juga menjadi salah satu tantangan besar yang dihadapi para pemilik toko online saat ini.
Danto Bimantoro, Jakarta.